Dari ibu kota, petugas pemadam kebakaran dan penyelamatan Kecamatan Pademangan, Jakarta Utara.
Mengevakuasi Beni Hari Widiantono, warga Kelurahan Pademangan Timur pada Senin sore.
Petugas harus menggunakan tandu dan tangga untuk membawa Beni dari balkon lantai 2 rumahnya.
Hal ini dilakukan lantaran lantai satu rumah Beni dipenuhi tumpukan sampah sehingga tidak bisa dilalui.
Pria berusia 72 tahun ini diketahui hidup seorang diri.
Sebelum dievakuasi petugas damkar, Beni mengaku sedang sakit dan meminta bantuan warga untuk membawanya ke rumah sakit.
Selesai dievakuasi, petugas damkar menyerahkan Beni ke petugas suku Dinas Kesehatan Jakarta Utara.
Oleh petugas Sudin Kesehatan Jakarta Utara, Beni dibawa ke Rumah Sakit Koja Jakarta Utara untuk mendapatkan penanganan medis. Tim Liputan CNN Indonesia.